Eksekusi rumah dan bangunan di Jalan Wiyung, Surabaya, Senin pagi diwarnai aksi protes pemilik rumah.
Pemilik tidak terima rumahnya dihancurkan karena ganti rugi yang dibayarkan dianggap tidak sesuai dengan luas tanah.
Petugas Pemkot bersama TNI Polri akhirnya mengeksekusi 6 bangunan rumah di Jalan Menganti, Wiyung, Surabaya. Eksekusi sempat berjalan alot karena salah satu
Pemilik rumah protes. Dia mempermasalahkan proses eksekusi dan ganti rugi yang tidak sesuai kesepakatan. Namun setelah dilakukan negosiasi, proses pembongkaran bangunan
Tetap dilaksanakan. Namun PO sendiri begitu, luas yang dimasukkan di daftar nilai harga hanya 177. Padahal anak SD itu sudah tahu 9 kali 22 itu adalah 189. Berarti ada potongan 21 meter persegi.
Proses pembongkaran 6 rumah ini sebelumnya sudah berlangsung sejak satu tahun lalu.
Karena terbentur soal ganti rugi, masalah ini diselesaikan melalui jalur pengadilan.
Untuk pelaksanaan ada 6 rumah, yang satu sudah menerima konsinyasinya, tinggal rumah ini.
Yang belum mau melaksanakan untuk eksekusi pengosongan terpaksa hari ini.
Harus kita laksanakan eksekusi pengosongannya.
Ini adalah untuk fasilitas umum juga.
Eksekusi yang dilakukan terhadap 6 bangunan di Kelurahan Wiyung untuk pembangunan jalan sepanjang 2,5 km.
Jalan ini nantinya akan tersambung sampai ke Kelurahan Babatan hingga traffic light ke arah Pakuwon Trade Center.
Akibat eksekusi ini, arus lalu lintas terganggu karena ada beberapa truk yang harus berhenti untuk mengangkut sisa material yang dirobohkan.